Oh no, merah, merah. Nggak ada. Nggak ada.
Ana mewakili Ustadz Sefu.
Ingin menyampaikan rasa turut berduka cita.
Mohon maaf, Ustadz Sefu tidak bisa datang.
Bang Ovi pamit dulu ya.
Mau takziah dulu Bang Opi.
Nah, ini jangan lupa nih barang-barang nanti sore tolong dirawatin ke dalam.
Masukin ke dalam semuanya.
jangan sampai ada yang takziah
Jalan ya. Jangan lupa.
jangan sampai ada yang ketinggalan ya

Apa jangan dulu.
Iya. Salam buat Pak Ang ya. Iya.
Mak ikut bela sungkawa.
Minta Pak Bos salamin ke Papi.
Itu air kok belum.
Enak banget dah.
Mak, mak, mak, mak.
Pelan banget lu, Bang.
Jawab lagi. Gue mau ketemu teman gue.
Lu gua gulung juga lu.
Ye, ngeyel banget sih lu. Bro.
Gua ngapa ya? Wah, lu kali ini kalau nggak berhenti gua gulung lu.
Itu doanya, Ustaz.
Turut berduka cita ya, Ustadz. Kasih, Vi. Bos.
Jangan bilang lu kagak berhasil berdua.
Semuanya udah diatur.
Si Apoy udah minum pencuci perut, Bos.
Sibuk-sibuk deh tuh sama WC.
Itu baru pembalasan kecil dari gua, Poy.
Tunggu pembalasan gue yang lain.
Cari guru ngaji zaman sekarang susah ya.
Anak saya juga jadi susah belajar ngajinya.
Nah, zaman sekarang ini kan.
Orang-orang berilmu itu sudah langka.
Tanda-tanda akhir zaman.
Siapa dia ya, Bu? Begitu.
Benar juga ya.
Ikutin ibu.
Yuk.
Lu jangan berurusan sama lintah darat.
Lu juga, Neng, jangan cengenges aja lu.
Bilangin bapak lu.
Eh, bocah ya.
Saya mau beli togenya 20.000.
Ini dijual nggak sih togenya?
Neng.
Ini ada yang mau beli, Neng.
Maaf, Pak, nggak jadi.
Habis kelamaan nunggunya.
Ada yang mau beli?
Emang si mbaknya kenapa, Pak?
Yang kenapa itu kamu, Neng?
Ada yang mau beli kenapa nggak dilayani?
Iya, Pak, maaf.
Nanti juga kalau misalnya pembelinya itu butuh kan.
Pakai ketutup lagi.
Woi, siapa dalam?
Lu berantem.
Bang, bang, beli lagi, Bang. Beli.
Ada yang bagi-bagi duit noh.
Oh no, merah, merah. Nggak ada.
Ingin menyampaikan rasa turut berduka cita.
Ustadz Sefu tidak bisa datang.
Karena beliau sedang tidak sihat.
Semoga antum dan keluarga.
Kesabaran oleh Allah Subhanahu wa.
Amin. Terima kasih banyak, Bang Faruk.
Kayak ada yang kurang ya.
Iyo, udah gulungin dada.
Yang namanya teman kalau lagi berduka.
Kita harus datang untuk apa?
Itu teman yang baik sejati.
Bukan begitu, Dek Faang ya?
Iya deh, Pak Ang ya.
Agak benar teman antum ini.
Dia niatnya pengen mecah belah kita.
Sampai jumpa.